Sementara Kementerian Kesehatan mencatat 206 kasus gagal ginjal akut pada anak.
Sebanyak 99 di antaranya berakhir dengan kematian.
Pada konferensi pers Rabu siang, Kementerian Kesehatan melalui juru bicaranya Dr. Selamat siang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Muhammad Syahril mengungkapkan. Terkait pada sirup yang dilarang.
Saat ini kementerian tengah melakukan penyelidikan.
Saat ini ditemukan 206 kasus anak gagal ginjal dari 20 provinsi dengan kematian 99 kasus. Untuk sementara ini.
Kasus terbesar dirawat di RSCM sebanyak 65%.
Sejauh ini tidak ada bukti hubungan vaksin COVID atau pasca COVID terhadap gangguan ginjal pada anak.
Terlebih vaksin belum menyasar pada anak di bawah 5 tahun.
Saat ini Kemenkes masih melakukan penyelidikan penyebab kasus anak gagal ginjal.
Namun saat ini Kemenkes meminta apotik untuk sementara tidak menjual obat bebas dalam bentuk cair.
Tanpa konsultasi dengan dokter hingga penelitian tuntas.
Kemenkes mengimbau anak mengkonsumsi obat kapsul, tablet, atau lainnya.
Masyarakat juga diminta waspada jika anak mengalami penurunan frekuensi buang air besar ataupun buang air kecil.
Dengan disertai mual, muntah.
Disebut dengan gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Nah, atipikal artinya penyebabnya masih dalam penelusuran atau belum diketahui.
Saat ini jumlah kasus yang dilaporkan
Oktober 2022 sebanyak 206 kasus.
Di mana angka kematian pasien yang dirawat khususnya di RSCM.